Kita. Aku gak peduli sama mereka. Mereka gak tahu apa.
Apa? Wah, Pi. Wah. Ambil, Nih, boneka panda. Makasih ya, Pi. Vivi udah mau beliin boneka bagus buat Indah.
Kalau Indah seneng, nanti Pipi beliin lagi.
Yang penting Indah juga seneng tinggal sama Pipi di sini.
Makasih ya, Pi.
Pipi juga sayang sama Indah. Makasih, Pi.
terima kasih pipi
Kenapa lu pulang sendirian?
Ilham juga gak tahu, Om.
Ilham selesai mengaji.
Tahu-tahu Tante Zainab udah gak ada.
Jangan-jangan si Jenab ngedatengin Mira.
Terus dia ngasih tahu semuanya.
Ini nggak boleh terjadi nih.
Gak apa-apa gue mah, cuma diem doang.
Ada lu nih, main-main.
Bonekanya lucu banget.
Nama aku Indah.
Kayaknya si Jenap nekat nemuin si Mira nih.
Dasar perempuan baperan ini.
Kagak bisa dipercaya kalau disuruh pegang rahasia.
Ke mana pun gua susul.
Inces ngapain di sini?
Ya Allah, Mira, kebetulan banget.
Emang Inces tuh sengaja nyari Mira.
Ada yang penting gitu mau diomongin.
Tapi harusnya sekarang mereka udah pulang ke rumah.
Tapi Mira cek mereka nggak ada.
Lah, kok bisa?
Ya Allah, Jess, udah.
Mira udah telpon berkali-kali tapi handphonenya nggak aktif.
Kok lo percaya sih sama orang-orang kayak begitu?
Sejak kapan kamu punya anak?
Karena saya tahu kalau kamu nggak bisa punya anak.
Ibu kenapa sih, Bu?
Walaupun cuma anak angkat, emang kenapa?
Itu kan.
Bukan urusan ibu.
Indah suapin ya.
Mulai sekarang Indra manggil sama om tante itu Mimi sama Pipi.
Mimi sama Pipi suapin Indah ya. Ini semua.
Mira. Ya Allah, maafin saya. Saya harus.
Ngelakuin ini semua karena saya sudah terlanjur.
Sayang sama Ilham dan Indah.
Soalnya kan tadi gue ninggalin lu begitu aja tuh.
Cuman gara-gara anak gue diare mendadak.
Ya Allah, Inces.
Ih, bener deh, Mira pikir tuh ada apaan gitu yang serius.
Mira ngerti banget kok.
Kalau misalkan Mira di posisi Inces.
Mira juga pasti akan ngelakuin hal yang sama.
Kok Mas Yuda ada di kamar Gilang?
Sejak kita dekat.
Aku juga udah dekat sama Gilang.
Bertahun-tahun aku jadi papanya.
Tapi sekarang banyak orang malah menuduh aku.
Udah menghasut Gilang.
Mana mungkin sih aku melakukan semua itu, sayang.
Tapi apa semua orang itu mengerti?
Mereka cuma menganggap aku ini.
Mereka nggak tahu apa-apa.
Dari awal aku juga tahu kalau Mas sayang sama Gilang.
Aku juga udah tahu Mas bakal jadi papa yang baik buat Gilang.
Tapi kan kamu lihat sendiri keadaannya sekarang.
Mas Raffi makin membenci aku.
Sekarang Firman menuduh aku kalau udah menghasut Gilang.
Kamu masih nggak percaya?
Kalau semua kejadian ini karena Mira.
Maafin aku ya, Mas.
Aku juga sekarang bingung.
Mana yang benar?
Mana yang
Allah.
Sekarang kita fokus sama Gilang aja ya, Mas.
Ya, itu yang paling penting.
Yang terpenting dalam hidupku, sayang.
Yang terpenting dalam hidupku itu kamu.
Karena aku tahu.
Kebahagiaan kamu itu cuma satu.
Aku akan lakukan apa pun untuk mendapatkan Gilang dan mengembalikan dia dalam pelukan kamu, sayang.
Biar mereka semua membenci aku.
Aku akan mengembalikan kebahagiaan kamu, kebahagiaan Gilang, juga kebahagiaan keluarga kita.
Aku gak peduli sama mereka.
Mereka gak tahu apa-apa.
Untuk mendapatkan sidik jari Mas.
Udah, gue sekarang pamit ya. Ah, kesian anak di rumah kagak ada yang.